Kepala Bapeda Pemprov DKI Jakarta Tuti Kusumawati.
Menyatakan bahwa satuan biaya uang harian perjalanan dinas.
Yang hampir 3 kali lipat standar perjalanan dinas nasional.
Sudah sesuai aturan.
Selain itu, dia juga membantah bahwa anggaran perjalanan dinas.
Penetapan satuan biaya uang harian perjalanan dinas DKI.
Sebesar 1,5 juta rupiah per hari.
Mengacu pada Peraturan Kemendagri Nomor 52 Tahun 2015.
Pada peraturan tersebut disebutkan bahwa.
Biaya perjalanan dinas daerah berdasarkan keputusan kepala daerah.
Dipertimbangkan berdasarkan asas akuntabilitas.
Transparansi, kepatutan, kewajaran, dan ketersediaan.
Besaran itu sudah ditetapkan sejak bulan Mei tahun 2016.
Dan Tuti menyebut jumlah anggaran perjalanan dinas.
36%. Biaya perjalanan dinas daerah ditetapkan dengan.
Keputusan kepala daerah yang didasarkan atas azas-azas.
Akuntabilitas, azas transparansi, azas kepatutan, azas kewajaran.
Dan juga disebutkan di Permendagri 52 itu.
Atas azas ketersediaan atau kemampuan pendanaan daerah.
Nah, maka atas dasar itu kemudian dengan juga berbagai.
Pemikiran-pemikiran dan juga berbagai benchmarking.
Dan juga kajian-kajian dari teman-teman SKPD.
Maka ketika itu ditetapkanlah.
Biaya perjalanan dinas yang 1,5 juta tadi.
Sebelumnya Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Menyentil besaran standar biaya perjalanan dinas.
Atau kunjungan kerja pemerintah Provinsi DKI.

anggaran perjalanan dinas yang diperlukan adalah satu lima juta

Mengatakan satuan biaya uang harian perjalanan dinas DKI Jakarta.
Mencapai 1,5 juta rupiah per hari.
Sementara standar nasional hanya Rp480.000 perharinya.
Meski demikian, Sri Mulyani tidak mempermasalahkan hal itu.
Selama kunjungan kerja dapat dimanfaatkan.
Untuk mengentaskan pengangguran, kemiskinan, dan kesenjangan ibu kota.
Dilansir cnnindonesia.com dalam RAPBD 2018.
DKI Jakarta. Total anggaran untuk kunjungan kerja eksekutif dan legislatif.
Dialokasikan sebesar hampir 109 miliar rupiah.